Antre mencari pekerjaan.
Pemandangan yang jamak terjadi selepas momen kelulusan sekolah maupun perguruan tinggi atau setiap pertengahan tahun.
Di Serang, Banten pada Senin, ribuan warga mengajukan surat kuning atau surat penanda mencari pekerjaan.
Muda-mudi yang kebanyakan baru saja lulus SLTA ini membekali diri dengan surat kuning untuk melengkapi berkas lamaran pekerjaan.
Di Jakarta, para pencari kerja memadati pameran lapangan kerja di salah satu pusat perbelanjaan di kawasan Tanah Abang yang digelar selama 2 hari, Selasa dan Rabu kemarin.
Motivasi mereka beragam.
Ada yang memburu peluang kerja baru, mencari pekerjaan karena dahulu terkena pemutusan hubungan kerja, hingga mencari lompatan karir yang diidamkan.
Alfania salah satunya.
Hingga kini, ia masih mencari pekerjaan melalui event job fair meski sudah lulus dari perguruan tinggi negeri pada tahun 2000.
Seharusnya menurut aku ya, pemerintah tuh untuk yang job fair ini kan juga ngebantu banget nih buat kita tahu lowongan-lowongan yang lagi dibutuhin sama perusahaan.
Selain dari kita bisa apply online sih memang.
Cuman biasanya di job fair ini kan ada walk in juga ya, itu juga lebih menurut aku efektif sih.
Supaya recruiter tuh bisa langsung ketemu sama kita gitu.
Gitu sih yang aku harapin dari pemerintah supaya kayak event job fair gini tuh lebih diadain lagi sih.
Lebih banyak, lebih buat masyarakat yang luas gitu.
Badan Pusat Statistik mencatat per Februari 2023, jumlah pengangguran di Indonesia mencapai 7,99 juta orang.
Angka ini membuat Indonesia berada di nomor 2 dengan jumlah warga pengangguran terbanyak di Asia Tenggara.
Ketidakpastian ekonomi global seperti pandemi COVID-19, lonjakan inflasi dan juga kenaikan tingkat suku bunga mempengaruhi tingkat pengangguran.
Termasuk di kawasan Asia Tenggara seperti misalnya di Filipina dan juga Indonesia.
Jumlah angkatan kerja yang terus meningkat tidak dibarengi dengan ketersediaan lowongan pekerjaan yang tersedia.
Dalam situs Karir Hub Kementerian Ketenagakerjaan misalnya, tercatat ada 400 ribu lebih pencari kerja dengan jumlah lowongan yang tersedia sekitar 30 ribuan saja.
Maka bisa diartikan 11 orang memperebutkan satu lowongan pekerjaan.
Guna menutup celah dan menekan jumlah pengangguran, pemerintah membuka 1 juta lowongan pada
2023 untuk penerimaan CPNS dan pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja.
Sekarang yang dilakukan pemerintah saya lihat itu membuka lowongan di pegawai negeri cukup banyak, ya kan? Sampai ada 6.000.
Kemudian juga membuka bursa pasar kerja di beberapa tempat untuk membuat supaya mereka bisa bertemu antara pencari kerja dengan perusahaan.
Itu salah satu usaha yang biasanya dilakukan pemerintah dalam rangka menyerap, katakan, lulusan-lulusan.
Dari sekolah atau perguruan tinggi.
Saya pikir itu salah satu cara yang cukup baik.
Sementara dari sisi pelamar, kesempatan untuk mendapat pekerjaan yang sesuai akan lebih besar jika pencari kerja memiliki kemampuan dan menguasai skill yang dibutuhkan dunia usaha.
Selain itu, perlu mengenal potensi diri serta menganalisis kemampuan dari bidang keahlian dan pastikan bahwa pekerjaan yang menjadi target adalah pekerjaan yang disukai.
Pemburu kerja harus menampilkan profil semenarik mungkin sebagai kandidat pelamar kerja dengan melampirkan daftar riwayat hidup yang terbaik.
Tim Liputan CNN Indonesia.